Selain di Mojokerto, kasus kematian unggas secara mendadak juga terjadi di Cilandak Barat, Jakarta Selatan, Selasa lalu.
Suku Dinas Kelautan, Pertanian dan juga Ketahanan Pangan DKI Jakarta langsung terjun ke lokasi.
Dari pemantauan yang dilakukan Dinas Kelautan, Pertanian dan Ketahanan Pangan di RT 14, RW 14 Cilandak Barat hari ini.
Permukiman pemulung ini dinyatakan aman.
Belum ada laporan warga yang tertular virus flu burung dari unggas yang mati.
Pemerintah akan terus menyisir ke beberapa wilayah di Jakarta hingga 2 minggu ke depan.
Akibat kematian unggas secara mendadak ini, beberapa warga mengaku tak lagi memiliki pemasukan tambahan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.